Pagi tadi kembali melakukan penertiban kawasan Pulau Mas, Jakarta Timur.
Ini ada sejumlah alat berat yang dikerahkan untuk membongkar bangunan milik warga.
Kawasan Pulau Mas akan digunakan untuk perluasan lokasi Asian Games 2018 mendatang.
Setelah didesak angkat kaki dari permukiman mereka beberapa hari yang lalu.
Kini warga RT 8 RW 16 Pacuan Kudo Pulomas, Jakarta Timur.
Menyaksikan langsung bangunan bekas tempat tinggal mereka dirobohkan oleh alat berat.
Ada 105 rumah yang dirobohkan, 82 kepala keluarga juga direlokasi ke rumah susun Pulau Gebang.
Penggusuran permukiman warga yang dikenal dengan sebutan Kampung Joki ini dimulai pada pukul 8 pagi.
Aparat gabungan terdiri dari Satpol PP, TNI, Polri ikut serta mengamankan penggusuran.
Sanggup. Cuman ya kita punya Tuhan yang kami puji, yang menguatkan kami saat ini. Memang kami sudah relakan, tapi melihat begini kan sedih banget karena kami tinggal sini udah 40 tahun.
Pulomas ini akan menjadi venue internasional ya untuk persiapan Asian Games tahun 2018.
Tapi ada catatan yang membanggakan bagi saya.
Mengembangkan bagi saya adalah warga itu dengan kesadaran tinggi.
Ikut berpartisipasi, mau dan rela untuk dibongkar dan pindah ke rumah susun.